Nonton itu kan mau nganu cari sepedanya, tapi sepedanya kan di atas gending sana.

Brak ini loh, Pak. Ya Pak nganu, tiang ini toh tiang jemuran itu, terus sampai sana, terus ini Pak mabur istilahnya terbang sini.
Terus sampai sini, terus ke sana, terus sepeda motornya kan itu maksudnya sampai atas gending itu.
Terus orangnya jatuh ke bawah, terus orangnya mau bangun, turningnya apa itu?
Ambrol jatuh ke bawah. Itu, Pak.
Orang-orang tuh yang mau nonton tuh kan mau nganu cari sepedanya, tapi sepedanya kan di atas gending sana. Iya.
Sini suwek celananya.
Tapi kan orang perempuan ya saya masuk megang-megang ya enggak, rasanya enggak enak. Perempuan.
Pak, berapa orang itu, Pak, yang naik sepeda motor? Apa? Berapa orang yang naik sepeda motor? Dua. Boncengan. Ya, boncengan. Orang.
Mana itu, Pak? Orang Demak. Dari Candi. Dari.
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen.